Saya resmikan pelaksanaan Inpres Jalan Daerah.
Di Provinsi Sulawesi Tengah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inpres jalan daerah yang dikerjakan.
Di Provinsi Sulawesi Tengah.
Sebanyak 15 ruas jalan.
Dengan biaya Rp330 miliar.
Pada hari ini, dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya resmikan pelaksanaan Inpres Jalan Daerah.
Di Provinsi Sulawesi Tengah.
Wassalamualaikum warahmatullahi.
Selanjutnya prosesi penekanan tombol sirene.
Dan penandatanganan prasasti.
Mohon izin kami pandu dalam hitungan.
Pelaksanaan Inpres Jalan Daerah Provinsi Sulawesi Tengah.
Resmi diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.